Kok aku ini cuma asisten Panino bos aku. Udah sebatas itu doang, gak lebih. Tenang aja.
Kakak tuh sayang sama kamu. Ingat pesan kakak, jaga martabat kamu. Jaga harga diri kamu untuk calon suami kamu.
Itu aja pesan kakak. Ya.
Iyanya bener dong.
Nah, gitu dong. Kan kakak jadi percaya sama kamu.
Rena, Oma beruntung sekali punya cucu seperti Rena yang sangat sayang sama Oma, pintar, cantik. Thank you, sayang.
Kebiasaan deh, dia pasti ketiduran di sana.
Aldebaran melapor ke polisi, bos.
Gimana situasinya sekarang?
Aman, Pak. Semua masih pada tidur, Pak.
Jadi polisi pada ke sana?
Terus gimana setelah pemeriksaan polisi?
Pak Al memperketat penjagaan, Pak.
Apa ada yang curiga sama kalian?
Pak Al sampai saat ini belum bicara langsung sama kami, Pak.
Ya udah, hati-hati ya, jangan sampai Al curiga sama kalian ya.
Oke, ntar kalau udah perkembangan apa-apa kasih tahu saya.
Siap, Pak. Baik, Pak.
Kamu sampai ketiduran di sini.
Eh, kok kamu di sini?
Kamu ketiduran di sini.
Kenapa nggak istirahat di kamar aja sih?
Ya, saya juga nggak tahu ketiduran di sini tadi.
Aku tahu kamu tuh banyak pikiran, Mas.
Tapi kamu juga harus jaga kesehatan.
Yang jagain aku, Mama, Rena siapa?
Jangan minta maaf terus, nanti ngulangin lagi. Kamar yuk. Kita.
Kita sholat jemaah ya. Kamu pinter ya, bangun pagi ya. Saya, Udah pada bangun?
Aku sama Oma mau sholat.
ya udah sholat bareng bareng ya
Udah yuk. Ya, bareng-bareng ya.
Gimana soal donor mata Nino?
Kamu udah bantu cari yang lain belum?
Udah sih, Kak.
Aku udah cari-cari rumah.
Sebenarnya tuh kemarin ada balesan dari Jakarta Hospital.
Pak Nino juga udah.
Periksa di sana sih.
Ya, tapi emang.
Nunggu gilirannya tuh lama, Kak.
Bisa 2 sampai 3 tahun.
Ya kalau kayak gitu mah sama aja, Kak.
Kayak rumah sakit yang di Singapura.
2023 juga kan?
Ya sebenarnya wajar sih.
Tapi seenggaknya kamu udah berusaha kan?
Aku punya rekan kerja di Penang loh.
Namanya Dr. James Haryadi.
Dia itu praktik di Penang Jaya Specialist Center.
Mungkin dia bisa bantu, Kat.
Boleh, Kak, boleh.
Aku boleh minta nomornya, kontaknya atau?
Boleh, bentar aku kasih ya.
Kamu bilang aja.
Dapat nomor dia dari aku ya.
Tuh, udah aku kirim, coba lihat.
Makasih banyak ya, Kak.
Bilang aja kamu itu adik ipar aku ya.
Kalau dengar berita ini pasti seneng banget deh.
Kamu tuh kenapa sih?
Kalau bantu Pak Nino tuh senang.
Pertanyaan model apa sih, Kak?
Ya jelas aku seneng lah.
Selama ini udah baik banget sama aku.
Ya aku seneng dong kalau dia bisa sembuh.
Dia bisa lihat lagi.
Tapi kamu harus ingat ya batasannya.
Antara kamu sama dia.
Kamu kerja sama dia, dia bos kamu, itu aja, gak lebih.
Dan kamu udah punya calon suami, Randy.
Kamu harus bisa jaga perasaan Randy.
Aku tahu kok, aku ini cuma asisten.
Pak Nino bos aku. Udah sebatas itu doang, gak lebih.
Jaga martabat kamu.
Jaga harga diri kamu untuk calon suami kamu.
Itu aja pesan kakak.
Iyanya bener dong.
Nah, gitu dong.
Jadi percaya sama kamu.
Mau ngajar, Mas?
Anak-anak lagi ada ujian soalnya.
Di rumah. Saya nggak izin ngajar.
Ini pekerjaan aku loh.
Din, rumah kita baru aja diteror dari dalam.
Mereka bisa masuk rumah, gimana kamu yang di luar rumah?
Ya tapi gimana, ini penting banget, Mas.
Nanti kalau misalkan aku nggak dateng, yang ngawasin anak anak buat ujian akhir siapa?
Lagi pula kan aku bisa dijagain sama Riza, Jimmy, Putra.
Udah sini ikut saya.
Riza, Uya, Boim, Putra, dan Jimmy.
Dengarkan dan aplikasikan yang saya omongkan sekarang.

Berapa kali saya bilang perketat penjagaan, perketat penjagaan.
Saya mau hari ini ekstra ketat.
Ada hal sekecil apa pun yang mencurigakan.

Ya.
Semuanya bagi tugas.
Saya nggak mau hal kemarin kecolongan lagi di rumah saya.
Kalaupun ada tamu yang datang.
Kalaupun memang ada tamu yang datang.
Kecuali keluarga atau kerabat dekat.